Yuk. Aduh, kok mereka pakai ke sini segala sih?
Ca, Ca, astagfirullah, Ca. Aku tuh gak ada hubungan apa-apaan sama Kak Izam.
Bahkan dia juga gak pernah bilang kok dia suka sama aku.
Ya dia emang belum bilang, Put. Dan gue rasa dia emang gak akan bilang kok.
Tapi gue sering lihat dia tuh natap lo kayak ada sesuatu.
Udahlah, gak usah munafik, ngomong aja kalau emang lo suka.
Gak dosa kan nggak ngapa-ngapain.
Ya Allah, Ca. Buang jauh-jauh deh pikiran kamu yang kayak gitu.
Aku gak pernah kok balas tatapan Izam.
Kalaupun iya, itu berarti niatnya nggak sengaja.
Ya oke lah, gue percaya kok emang lo gak ada apa-apa sama dia.
Tapi tetep aja gue marah, Put, sama dia. Gue kesel.
Gue gak terima kalau alasan dia, dia juga nganggep lo sebagai temen.
Jaga omongan lu. Dia tuh cewek yang baik dan terhormat.
Gak penting gue cowoknya atau bukan.
Dia itu gak pantes lu ngerasin kayak gitu.
Gue tuh kecewa, Put.
Oke lah, awalnya gue anggap dia nolak gue karena emang dia gak mau pacaran sama kayak lo.
Tapi nyatanya apa? Dia suka sama lo, Put.
Makanya sejak itu gue gak mau suka lagi sama dia.
Yaudah ya, Put. Assalamualaikum.
Ica, Ica tunggu.
Nyesel juga ya nuduh Putri suka sama Izam.
Pakai nyindir dia segala lagi.
Duh, Put, maafin gue.
Harusnya gue percaya sama lo.
Dan gak pernah marah sama gue.
Apa gue minta maaf aja ya sama Putri?
Teman kamu siapa itu namanya Putri? Udah, kamu gak usah pakai kayak ginian. Copotin aja deh, nggak pantes. Nggak pantes, kamu pakai begitu nggak pantes. Udah, mendingan kasih Mbak aja.
Lagian lain kali kalau kamu mau pengajian, tutupin aja rambutnya pakai pasmina.
Udah cukup, ngapain sih rapet-rapet segala?
Ya, gak usah ikut-ikutan deh.
Oh ya, kalau kamu berteman sama orang-orang yang pakai jilbab.
Karena mereka itu sering mempengaruhi temannya supaya mereka pakai jilbab juga.
Kamu gak usah kayak gitu deh.
Kamu itu jadi diri kamu sendiri aja.
Punya jati diri.
Ya udah, sekarang kamu ganti baju.
Nyari hadiah buat teman mama yang mau ulang tahun.
Aduh, Ica lagi males banget, Ma.
Kamu bener nih gak mau shopping?
Udah dong sekalian ngumpul sama teman-teman.
Katanya ninggalin kamu sendirian.
Padahal mama tuh ngajak kamu.
Susah banget ngajak kamu.
Udah itu tinggalin aja.
Kan katanya kasih Mbak.
Ini tuh.
Tri, kita harus balikin. Ya. Ya udah deh.
Cepetan ya, sekarang kamu mandi.
Maafin gue ya, Put.
Gue belum bisa jadi muslimah yang baik seperti yang lo harapin.
Gue gak punya keluarga kayak lo.
Tapi gue akan terus pakai jilbab, Put, kalau sama lo.
Tunggu apa lagi sih?
Put, lo serius apa mau masuk rumahnya Ica?
Sebenarnya sih gue males, cuman gara-gara lo doang nih.
Makanya kita sebagai sahabat itu jangan pas seneng aja ditemenin.
Pas susah juga harus dong ditemenin.
Lagian ya, menurut hadis, silaturahmi itu memperpanjang umur sama rezeki loh.
aduh mau ngapain sih mereka kesini
Aduh, kok mereka pakai ke sini segala sih?
Di luar ada temen-temen aku.
Bilangin sama mereka kalau akunya nggak ada di rumah ya.
Lah, Kinon gimana sih?
Kan Ibu Non lagi nunggu di mobil.
Ntar kalau ibu Nona yang bilang Nona ada di rumah gimana?
Aduh, gimana ya?
Gue bilang keluar ya.
kalau aku gak ada
Iya, Pak, semuanya kecil.
Ada, Pak.
Oh, ada dalam.
Makasih ya, Pak. Ya.
siapaan mau cari siapa
Wah, Icanya.
Baru aja keluar.
Wah, katanya tadi ada.
Loh, ada kok, Mbok.
Ibu aja nungguin di dalam mobil.
Pak Sofie tau apa sih?
Orang Icai baru keluar juga.
Ya udah, Non.
Kalau ada pesen nanti.
Ya udah nggak usah, Mbok.
Biar nanti aku SMS Ica aja.
Aku permisi ya.
Kita udah kumpul nih.
Pi, buruan dong. Kan lo yang ngajak kita ke sini, masa lo yang telat sih?
Lagian cowok-cowok dari Juan Jaga tuh udah pada dateng.
Ganteng-ganteng banget, Bi, daripada si Ii itu.
Mah gak ada apa-apanya.
Udah deh, lo gak usah mikirin Iit terus.
Oke, cepetan ke sini, cepetan, cepetan.
Cowok-cowok tuh gak ada yang kayak Iip.
Mau semua cowok dijejerin pun gak ada yang kayak Iit.
Gue gak boleh kalah sama Putri.
Gue harus usaha lagi.
Berhenti dong teleponnya.
Aku tersiksa sih.
Ya Allah, apa yang harus aku lakuin?
Aku nggak tega kalau harus bilang aku nggak bisa nemuin dia lagi.
ih saya mesti
Aku kesempatan sekali aja untuk jelasin semuanya.
Aku gak sejahat yang kamu pikir.
Ya Allah, kasih aku keberanian untuk menentukan sikap.
Ya lo, assalamualaikum. Hai, Kak.
Ampun, Kak, akhirnya diangkat juga. Makasih banget, Kak.
Bi, aku mohon Bi, tolong jangan telepon aku lagi ya.
Aduh Kak, tolong dong please kali ini jangan dimatiin.
Aku mau jelasin semuanya, aku mau jelasin.
Bi, kamu nggak usah jelasin ke aku apa-apa lagi.